Hari ini merupakan agenda sidang ketujuh atas dugaan kasus penistaan agama oleh Gubernur DKI nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.
Dalam persidangan kali ini, jaksa penuntut umum akan menghadirkan 5 orang saksi.
Dua saksi merupakan saksi fakta, yaitu Yuli Hardi, Lurah Pulau Panggang, dan Nurholis Majid, seorang pegawai tidak tetap di Dinas Komunikasi DKI.
Tiga saksi lain merupakan saksi pelapor yang seharusnya bersaksi pada persidangan sebelumnya, namun berhalangan hadir.
Mereka masing-masing Ibnu Baskoro, Muhammad Asroi Saputra, dan Imam Sudirman.
Sementara itu, sejak pukul 3 dini hari penutupan arus menuju Kementerian Pertanian sudah diterapkan. Pihak kepolisian juga telah mempersiapkan pengaman sidang.
Lebih dari 2.500 personel kepolisian gabungan dari Polda Metro Jaya dan Polres Jakarta Selatan telah bersiaga untuk mengamankan jalannya sidang.
Pengamanan 4 lapis dari luar area Kementerian Pertanian hingga di dalam ruang sidang dilakukan untuk mengantisipasi potensi kericuhan antar massa pendukung maupun massa kontra Ahok.
Sebelumnya, tim kuasa hukum Basuki Tjahaja Purnama Senin malam melaporkan Muchsin Alatas karena dianggap telah memberikan keterangan palsu saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan kasus penodaan agama Islam dengan terdakwa Basuki Tjahaja Purnama.
Pernyataan yang dilaporkan yaitu pengakuan saksi karena mendapat ribuan pesan singkat dan telepon dari warga Kepulauan Seribu setelah Ahok mengunjungi Kepulauan Seribu.
Kita sudah melaporkan Saudara Muksin atas keterangan dia di muka persidangan pada tanggal 3 Januari.
Dia mengatakan perwakilan 39, dia mengatakan tanggal 3 di Bareskrim, dia mengatakan telepon dari ribuan orang, ratusan orang, kira-kira itu. Ini pasalnya, ini kita laporkan pasal 242 ya, tentang sumpah, ya, sumpah palsu. Dan informasi terkini dari jalannya persidangan Ahok sudah ada Arman Helmi di depan gedung Kementerian Pertanian dan juga Arif Kurniawan yang memantau langsung situasi massa di luar komplek Kementerian Pertanian. Kita akan lihat ke laporan Arman Helmi terlebih dahulu. Arman, dapatkah Anda ceritakan apakah Ahok sudah terlihat hadir di persidangan kali ini dan juga apa agenda untuk hari ini? Silakan Arman. Ya, baik, selamat pagi teman-teman. Memang betul sekali hari ini merupakan agenda persidangan Ahok yang ketujuh atas dugaan kasus penodaan agama yang telah menyeret Gubernur DKI nonaktif ini akibat pidatonya ataupun juga ceramahnya di Kepulauan Seribu beberapa waktu yang lalu. Untuk agenda persidangan ketujuh ini, hari ini Majelis Hakim memeriksa 5 orang saksi, di mana 2 orang di antaranya merupakan
ini pasalnya ini kita laporkan pasal dua ratus empat puluh dua

Pun tidak hadir dari tiga saksi pelapor ini, maka pihaknya akan mengajukan keberatan dengan meminta majelis hakim supaya menunda jalannya persidangan.
Namun tim kuasa hukum juga mengatakan bahwa semua keputusan berada di tangan hakim.
Apabila hakim ingin terus melanjutkan persidangan, maka mereka meminta supaya majelis hakim mengadakan upaya pemanggilan paksa.
Atau penjemputan paksa kepada tiga orang saksi pelapor ini.
Kalau sudah dilakukan upaya penjemputan paksa namun ketiga saksi pelapor ini tidak juga hadir.
Maka mereka terancam hukuman pidana sesuai dengan pasal 2.
4 ayat 1 KUHP, di mana barang siapa yang menolak menjadi saksi dalam sebuah persidangan oleh majelis hakim.
Ataupun oleh persidangan dapat dikenai hukuman penjara kurang lebih 9 bulan penjara.
Dan saat ini Juli Hardi, yaitu Lurah Pulau Panggang, Kepulauan Seribu, masih terus diperiksa secara intensif oleh majelis hakim.
Dengan menyampaikan beberapa pertanyaan terkait ia melihat dan menyaksikan pidato Ahok sendiri di Kepulauan Seribu.
pada tanggal dua ratus empat puluh dua
September 2016 yang lalu.
Kita masih menantikan seperti apakah hasil pemeriksaan terhadap Yuli Hardi dengan pertanyaan-pertanyaan yang telah dilontarkan oleh majelis hakim.
Dan dapat saya informasikan juga bahwa sampai saat ini belum terlihat adanya keributan ataupun juga kericuan dari massa kedua belah pihak.
Karena memang sejauh ini aparat kepolisian masih tetap atau masih terus berjaga secara intensif.
Baik di pintu masuk, pintu keluar maupun di area persidangan di Auditorium A Kementerian Pertanian di Ragunan, Jakarta Selatan ini, teman-teman.
Terima kasih Arman Helmi atas laporan Anda dan kita menuju ke Arief Kurniawan yang saat ini sedang berada di depan gedung Kementerian Pertanian.
Di mana massa dari kedua kubu ini sudah berada di lokasi.
Arief, berapa banyak massa yang sudah hadir dan bagaimanakah pengamanan serta rekayasa lalu lintas di sana karena jalanan tentunya ditutup ya?
Selamat pagi Anissa dan Sheryl.
Mungkin Anda bisa dengar saat ini atmosfer.
Suara di belakang saya ini seperti terjadi perang orasi antara pendukung dan juga penentang dari Ahok Basuki Cahayapurnama.
Dan kedua masa ini memang sudah hadir di area seputar Kementerian Pertanian sejak pagi hari tadi pada pukul 8.
Dan antara masa pendukung dan juga penentang Ahok ini memang dipisahkan.
Dan di lokasi saya berdiri ini, saya berada di tengah-tengah dan di belakang saya adalah Ormas Islam yang merupakan penentang dari Basuki Cahayapurnama.
Dan jarak antara pendukung dan juga penentang masa Basuki Cahayapurnama ini mereka dipisahkan dalam radius sekitar
Jadi dari pintu masuk gerbang utama Kementerian Pertanian, 400 meter ke kanan itu adalah masa dari pendukung Ahok, yaitu relawan Basuki Jarot.
Dan 400 meter ke kiri itu adalah masa dari penentang Basuki Cahayapurnama.
Yang boleh dibilang saat ini sedang terjadi perang orasi antara masa pendukung Basuki dan juga masa penentang Basuki.
Untuk masa pendukung Basuki sendiri, dari pantauan saya jumlah mereka tidak terlalu banyak, mungkin hanya sekitar 100 orang saja.
Sementara untuk masa dari penentang Ahok.
Dari klaim dari mereka ada 500 masa yang hadir di Kementerian Pertanian.
Namun dari pantauan saya hanya ada mungkin sekitar 300 massa saja yang hadir di Kementerian Pertanian.
Sementara jumlah 300 massa tersebut mereka masing-masing berasal dari Aliansi Pergerakan Islam Jawa Barat.
Lalu dari FPI Bogor, Jawa Barat.
Berasal juga dari Permusi, Persaudaraan Muslimin Indonesia.
Dan terakhir dari keluarga besar pelajar Islam Indonesia.
Dan ekses dari adanya masa pendukung.
Dan juga penentang Ahok.
Jalan RM Harsono untuk menuju ke Kementerian Pertanian dan juga menuju ke Kebun Binatang Ragunan sudah ditutup.
Penutupan dilakukan pada pukul 4 pagi tadi.
Dan akan dibuka setelah persidangan selesai.
Sehingga arus kendaraan yang berasal dari Warung Buncit untuk menuju ke Kebun Binatang Ragunan itu ditutup.
Dan terpaksa dialihkan harus memutar menuju ke arah Pasar Minggu.
Sementara untuk kendaraan yang dari arah Ciganjur yang ingin menuju ke perempatan Ragunan,
Mau tidak mau para pengendara harus memutar.
Dan mereka melewati KKO Marinir Cilandak.
Dan memang pengamanan di Kementerian Pertanian ini berlapis.
Untuk ring 1 kepolisian yang menjaga dari masa pendukung Ahok.
Dan juga ring 2 ini adalah kepolisian yang menjaga masa penentang Ahok.
Dan masa pendukung dan penentang Ahok ini dua-duanya memang tidak bisa untuk mendekat lebih jauh masuk ke dalam Kementerian Pertanian.
Dan untuk Kementerian Pertanian sendiri ada dua lapis pengamanan.
Yang pertama di area lobi.
Dan yang kedua berada di area gedung ruang persidangan.
Ada sekitar 2.500 personil kepolisian yang diterjunkan dan disebar merata di Kementerian Pertanian ini.
Dan masing-masing dari polisi yang mengawal para masa ini.
Mereka juga dipersenjatai dengan water cannon dan juga barakuda.
Ada dua water cannon dan juga satu barakuda yang masing-masing bersiaga jika terjadi ada gesekan.
Dan dari pantauan saya sejak orasi dilakukan pada pukul 8 pagi tadi hingga pukul 10 lewat seperempat ini.
Berjalan dengan tertib lancar.
Tidak ada gesekan antara massa dan juga dengan pihak polisian.
Dan saya berharap mudah-mudahan sampai dengan sidang selesai nanti.
Suasana kondusif dan tertib seperti ini bisa terus terjaga.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan atas laporan Anda.
Dan juga tadi ada Arman Helmi atas laporan teman-teman kita ini dari Gedung Kementerian Pertanian.
Terkait dengan sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki.
Dugaan penodaan agama ini kali ini akan menghadirkan 5 saksi dari jaksa penuntut umum.
Ada dua saksi fakta yang akan dihadirkan dan merupakan anak buah Ahok dan tiga saksi lainnya merupakan saksi pelapor.
Dan kita lihat berikut profil dari kelima saksi tersebut.
Dua orang saksi fakta di antaranya adalah Yuli Hardi dan Nurholis Majid.
Yuli Hardi merupakan Lurah Pulau Panggang Kepulauan Seribu dan Nurholis Majid adalah pegawai tidak tetap Dinas Komunikasi Informasi.
Dan Kehumasan Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian tiga saksi pelapor yang sedianya menjalani pemeriksaan pada sidang 17 Januari lalu akan hadir hari ini, yaitu Ibnu Baskoro, Muhammad Asroi Saputra, dan Iman Sudirman.
Ibnu Baskoro merupakan pengurus Masjid Darussalam Kota Wisata Cibubur yang melaporkan Ahok pada 12 Oktober 2016.
Kemudian Muhammad Asroy Saputra merupakan pengurus Front Pembela Islam Padang Sidempuan.
Dan terakhir Iman Sudirman yang menjabat sebagai Ketua Himpunan Mahasiswa Islam Palu.